Ke informasi lainnya, Saudara, korban tanah longsor di Tanah Toraja, Sulawesi Selatan kembali ditemukan oleh tim SAR gabungan.
Saat ini korban meninggal dunia dalam peristiwa tanah longsor mencapai 18 orang warga.
Tim SAR kembali menemukan warga yang menjadi korban tanah longsor di Tanah Toraja, Sulawesi Selatan.
Dari data yang didapat, sampai saat ini sebanyak 14 warga ditemukan di lokasi pertama di Kelurahan Manggau, Kecamatan Makale.
Sementara 4 orang korban lainnya ditemukan di Lembang Randan Batu, Kecamatan Makale Selatan dalam kondisi telah meninggal dunia.
Sementara dua korban lainnya ditemukan selamat dan dua orang masih dalam pencarian tim SAR.
Saat ini jenazah korban telah berada di Rumah Sakit Umum Daerah RSUD Lakipadada untuk menunggu diambil oleh pihak.
Sementara 14 jenazah yang di Palangka ini sudah tiba sudah 13 di rumah sakit, satu sudah diambil oleh keluarga.